Setelah sempat surut pada Selasa sore kemarin, banjir setinggi 1 meter kembali merendam permukiman di Kebon Pala, Kampung Melayu, Jatinegara, Jakarta Timur, Rabu pagi.
Inilah kondisi permukiman warga di Kebon Pala, tepatnya di RW 05 Kampung Melayu, Jakarta Timur, yang terendam banjir pada Rabu pagi.
Ketinggian air berkisar 50 cm hingga 1 meter.
Tingginya intensitas hujan yang mengguyur Jakarta sejak Selasa malam membuat Kali Ciliwung meluap dan menyebabkan banjir merendam ratusan rumah warga.

Harapannya sih ya supaya cepat normalisasi Kali Ciliwung sih, seperti Tongtek atau Pulo kan sudah normalisasi Kali Ciliwung. Maksudnya banjirnya udah nggak sering lagi. Harapannya sih ya itu.
Jadi air luapan Kali Ciliwung juga nggak langsung.
Soalnya kan Tongtek sama Pulo udah nggak banjir, jadi meluapnya kemari semua.